Jantung adalah kehidupan.
Jantung harus dijaga agar kuat dan sehat.
Ketika sedang berjalan, jantung ini berdenyut.
Saat beraktivitas, jantung ini pun berperan penting.
Ketika sedang bekerja, jantung tak berhenti menjalankan tugasnya.
jantung berdegup bahagia
Saat mengonsumsi makanan sehat, jantung berdegup bahagia.
Bahkan ketika sedang beristirahat, ada jantung yang berdetak.
Yang membuat kita tetap hidup.
Jangan lupa untuk selalu menyayangi jantungmu mulai dari sekarang.
Karena di setiap detak adalah detik kehidupan.